Pelaksanaan ujian nasional tingkat SMA memasuki hari kedua.
Secara umum pelaksanaan ujian nasional di sejumlah wilayah berjalan lancar.
Sejumlah siswa bahkan tetap menjalani ujian meski tengah dirawat di rumah sakit.
Atau dalam masa pembinaan di lembaga pemasyarakatan.
Hari kedua ujian nasional berbasis komputer di SMA Negeri 26 Jakarta tidak menemui kendala berarti.
Keterbatasan infrastruktur komputer diatasi dengan cara membagi ujian dalam dua sesi.
Yang jelas tidak terjadi kebocoran.
Itu yang diutamakan dalam proses pendidikan, bahwa anak diajarkan untuk jujur.
Dengan situasi sekarang ini, anak benar-benar mengerjakan dan belajar.
Sesuai dengan kemampuannya masing-masing dan mempersiapkan diri lebih baik.
Sementara itu di Bandung, Jawa Barat, dua warga binaan Lapas Anak Arcamanik juga mengikuti ujian nasional.
Berbeda dengan ujian di sekolah umum, dua pelajar yang terlibat kasus pembunuhan ini.
Mengikuti ujian di ruangan terpisah.
Meski harus ujian di penjara, peserta mengaku lebih fokus menyiapkan diri.
Karena punya lebih banyak waktu untuk belajar.
Persiapan kerja sekarang.
Beda waktu.
Waktu di luar, kalau waktu di luar main-main.
Di Tasikmalaya, Rahel Nabilah, siswi SMA Negeri 8 Tasikmalaya juga tetap mengikuti ujian di hari kedua.
Meski tengah dirawat di Rumah Sakit Jasa Kartini Tasikmalaya.
Diwarnai kekhawatiran keluarga.
Karena kondisi fisik Rachel masih lemah akibat terserang DBD dan tipes.
Ada keluhannya, Bu, ke ibu anaknya, Bu?
Kendalanya apa gitu.
Ibu, di sini ada yang bimbing juga, Bu?
Ada pembimbingnya, ada pengawas? Ada.
Sementara itu di Medan, Sumatera Utara, SMA Negeri 1 Medan menjadi satu-satunya SMA.
Yang menyelenggarakan ujian nasional berbasis komputer.
Selain SMA Negeri 1, ada 13.
Sekolah Menengah Kejuruan di Medan.
Yang menyelenggarakan ujian nasional berbasis komputer.
Di hari kedua ujian, 575 murid melaksanakan ujian.
Menggunakan 216 komputer dan 5 server.
Alan Maulana, CNN Indonesia.